Pak, izin isu lain, boleh Pak?
Itu kan di bawah Mabes TNI.
Dia organisasi walaupun.
Yang bersangkutan itu Angkatan Darat ini.
Saya sampaikan agar dihukum.
Seberat-beratnya. Ya kalau.
Tentara itu, Pak, hukumannya.
Lebih berat saya rasa menurut saya itu.
Satu sisi, satu dia dipecat.
Kemudian yang kedua ya sama.
Hukumannya kalau misalnya.
Yang sipil dengan militer kita.
Lebih berat lagi, lebih menderita.
Tegakkan hukum yang berat.
Diakibatkan dari perilakunya.